Seperti yang diketahui bersama, mulai Senin 8 Juni kemarin, masa PSBB transisi DKI Jakarta berlaku, penumpukan penumpang terlihat di sejumlah stasiun kereta, salah satunya Stasiun Bogor.
Ya, dan untuk mengetahui kondisi terkini di Stasiun Bogor, Jawa Barat, sudah ada korespondensi Indonesia Sufiani Tanjung yang akan melaporkan langsung dari sana.
Good morning Alfian dan juga Daniar.
Ya, Sufi, bisa Anda ceritakan, bisa Anda gambarkan bagaimana suasana di Stasiun Bogor pada pagi hari ini?
Ya, Alfian dan juga Daniar, pagi hari tadi saya tiba di Stasiun Bogor dan tumpukan penumpang sudah mulai mengeluar dari gerbang Stasiun Bogor.
Di mana para petugas terus-menerus mengingatkan para penumpang untuk menjaga jarak pada saat mengantri untuk bisa mengakses pintu masuk.
Hal ini sudah terjadi sejak hari Senin kemarin, sejak PSBB transisi mulai diberlakukan di DKI Jakarta.
Stasiun Bogor memang terus dipadati oleh penumpang dimulai sejak pukul 6 pagi dan hal ini membuat para petugas terus bersiaga.
Sambil mengingatkan para penumpang untuk bisa berdiri tepat di garis tanda merah sebagai penanda jarak di antara penumpang.
Hal ini tentu saja menjadi pekerjaan besar untuk Pemkot Bogor. Bagaimana caranya agar penumpukan penumpang tidak lagi terjadi di Stasiun Bogor?
Apalagi mengingat pada masa PSBB transisi ini belum semua pekerja mulai aktif bekerja.
Nah, untuk menanyakan seperti apa usulan dari Pemkot Bogor untuk mengatasi penumpukan penumpang di salah satu moda transportasi favorit dari warga Kota Bogor.
Saya saat ini sudah bersama dengan Wali Kota Bogor, Bapak Bima Arya. Selamat pagi, Pak.
Pak, tadi kami datang ke sini kemudian melihat bahwa ternyata terjadi penumpukan penumpang yang cukup banyak.
Bagaimana pantauan Bapak sejak pagi hari tadi di sini, Pak?
Hari ini sebetulnya relatif lebih cair dari kemarin karena karakter penumpang Senin itu berbeda.
Banyak orang-orang yang kerja di Jakarta, kemudian berangkatnya hari Senin dan baru akhir minggu pulang.
Jadi memang berkurang begitu.
Tetapi tetap ini hal yang harus kita waspadai.
Ketika perkantoran di Jakarta dibuka kembali, situasinya akan menjadi sangat-sangat berbeda.
Jadi pengaturan yang seperti ini nggak cukup.
Walaupun tadi saya lihat PT KCI, PT KAI sudah dengan sangat baik ya, sangat baik mengurai ini.
Tadi kita cek, saya datang 5.30, relatif lebih rapi dan jaga jarak.
Tapi nggak bisa seperti ini, harus ada sistem baru.
Tentu ini menjadi pekerjaan besar buat Pemkot Bogor begitu, Pak?
Apa yang akan diusulkan oleh Pemkot Bogor, terutama dari Wali Kota Bogor?
Untuk bisa menjadi solusi agar tidak terjadi penumpukan lagi di Stasiun Bogor.
Kuncinya sebetulnya jam kerja.
Jadi kalau bisa diatur ada shift ya.
Nggak semua berangkat sama.
Ini kan semua karena ngejar jam kantor yang sama.
Masuknya jam 8 di Jakarta.
Ketika nanti ada pilihan lain, maka harusnya akan lebih terurai gitu.
Ya, kami mengusulkan ada dua shift.
Tadi malam saya video conference dengan Menteri Perindustrian dan juga Menteri Perhubungan.
Cuman kelihatannya arahnya akan ke sana.
Kelihatannya ada kemungkinan diberlakukannya dua shift ya.
Tapi jam berapa dan jam berapa saya kira harus dimatangkan.
Ada usul misalnya jam 8 dan jam 11.
Tetapi ini masih dirasakan terlalu singkat.
Karena penumpang yang jam 11 mungkin beririsan dengan penumpang yang jam 8 gitu.
Jadi lebih tajam lagi pembagiannya, muncul juga usulan seperti shift pagi dan siang.
Jadi jam 8 dan jam 1 siang.
Nah, kira-kira usulan ini nantinya akan mulai diberlakukan kapan, Pak?
Ini berpacu dengan waktu.
Ketika Pak Gubernur Jakarta mengeluarkan kebijakan baru lagi.
Mulai membuka mal.
Mulai membuka tempat-tempat lain termasuk kantor-kantor lebih banyak.
Kita harus segera bergerak cepat gitu.
Jadi nggak bisa terlalu lama.
Saya kira minggu-minggu ini juga harus mulai diberlakukan itu.
Nah, tanggapan dari pusat sendiri dengan usulan ini seperti apa, Pak?
Ini bahkan keluar juga.
Dari Pak Menhub semalam.
Pak Menhub mengeluarkan opsi jam 8 dan jam 11.
Dikomunikasikan lagi dengan data yang ada di PT KAI dan KCI ini.
Seberapa besar irisan itu?
Lebih aman memang ada shift siang.
Jadi ada yang masuk pagi dan ada yang masuk jam 1 siang.
Nah, terkait dengan para pekerja perempuan.
Karena biasanya di gerbong kereta itu hanya disediakan gerbong pertama kemudian terakhir.
Ada usulan tersendiri, Pak, untuk para pekerja wanita ini, Pak?
Perempuan atau ibu-ibu bisa diprioritaskan untuk shift yang pagi.
Sehingga bisa kembali ke rumah lebih cepat.
Dan risiko terpapar lebih kecil gitu.
Dibanding berhimpit-himpitan bersama penumpang yang lain.
Nah, yang terakhir nih Pak,
Pemkot Bogor sendiri berarti sambil menunggu usulan ini, langkah apa lagi yang akan dilakukan?
Karena kan ini setiap hari Pak terjadi penumpukan di stasiun Bogor.
Setiap pagi akan kami monitor di sini bersama unsur TNI, Polri, Pol PP, dan Dishub.
Untuk membantu mengurai di sini.
Kemudian kita juga berkomunikasi terus ya.
Saya berkomunikasi dengan pusat dan Provinsi Jakarta.
Agar bisa ada percepatan kebijakan yang kita usulkan tadi.
Oke, baik, terima kasih banyak Pak atas waktunya.
Ya, Alfian dan juga Daniar, seperti keterangan dari Wali Kota Bogor tadi, Bima Arya,
Bahwa memang dari Pemkot Bogor sendiri tengah berupaya untuk mengusulkan agar adanya pembagian shift kerja.
Nah, usulan-usulan tersebut.
Ternyata sudah didiskusikan lebih dulu.
Dengan sejumlah pejabat terkait.
Dan saat ini statusnya Pemkot Bogor masih menunggu apakah usulan tersebut bisa mulai dilakukan minggu ini.
Sebagai langkah antisipasi apabila memang para pekerja dari Bogor.
Sudah akan mulai bekerja secara maksimal atau secara full.
Mulai minggu depan.
Namun untuk saat ini.
Dari Pemkot Bogor sendiri menyebut untuk memantau dan menghindari hal penumpukan penumpang di Stasiun Bogor.
Sejumlah langkah antisipasi juga dilakukan, yaitu dengan melakukan patroli secara rutin.
Dan juga menugaskan petugas yang lebih banyak untuk mengawasi antrian di stasiun Bogor ini.
Alfian dan juga Daniar.
Terima kasih Sufiani Tanjung untuk pantauan Anda langsung dari Stasiun Bogor, Jawa Barat.